Polisi menangkap dua wanita yang mengaku sebagai dokter kecantikan asal Singapura di Bone, Sulawesi Selatan.
Akibat aksinya, sejumlah korban yang menjadi pasiennya mengalami kerusakan dan bengkak pada wajah.
Video amatir yang viral ini memperlihatkan bagaimana Rini Hendrian, 30 tahun,
Memperkenalkan Amiza Tome, 36 tahun, sebagai dokter kecantikan asal Singapura.
Saat makan bersama di Bone, Sulawesi Selatan.
Keduanya ditangkap petugas Polres Bone Selasa 19 Februari lalu.
Setelah adanya sejumlah laporan dari para korban yang merasa dirugikan akibat praktik yang dilakukan Amiza.
Saat diperiksa, Amiza mengaku dirinya bukanlah dokter sungguhan dan berasal dari Enrekang, Sulawesi Selatan.
Praktik kecantikan wajah termasuk suntik anestesi ia pelajari secara otodidak.
Meski sebelumnya pernah ikut kursus kecantikan.
Setiap korban yang menggunakan jasa Amiza harus membayar antara 8 hingga belasan juta rupiah.
Dan dijanjikan perawatan wajah hingga tuntas.
Namun sejumlah korban harus gigit jari.
Lantaran usai disuntik, Amiza dan asistennya langsung menghilang.
Para pasien ini juga bukannya tambah cantik.
Wajah mereka malah mengalami bengkak dan rusak.
Ya, dia memang bukan dokter. Ya.
Dan cuma kegiatan dia dalam melakukan tindakan perawatan itu adalah mengindikasikan tindakan-tindakan yang.
Yang merupakan tindakan seorang dokter ya.
Atas tindakannya, Amiza dan Rini ditetapkan sebagai tersangka karena melanggar Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2004.
Pasal 77 dan 78 tentang praktik kedokteran.
Zulkifli Nasir, Bone, Sulawesi Selatan.